Selamat malam, media sosial berperan besar dalam kampanye pilkada.
DKI Jakarta contohnya sangat terasa meriahnya.
Pendukung dan pembenci saling bersautan, ibarat serdadu perang sedang adu kekuatan.
Prediksi meningkatnya kampanye digital memang benar adanya.
Adu argumentasi dan perdebatan menjadi makanan sehari-hari.
Meski bagi sebagian orang, tindakan ini bermanfaat juga sebagai lahan mata pencaharian.
Lumayan buat tambah-tambahan.
Kali ini kami akan ulas warawiri seputar Pilkada DKI bersama saya Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan AFD Now.
Kita tahu ada tiga pasang calon yang bakal meramaikan pilkada ibu kota.
Serangan membabi buta dari netizen menikam calon lawan dan membela pilihannya.
Ibarat kata, genderang perang sudah mulai ditabuh sekarang-sekarang ini.
Yang paling apes menerima serangan, siapa lagi kalau bukan petahana.
Ada pemain-pemain besar dalam perang dunia maya.
Netizen pasti kenal dengan berikut ini.
Perang digital kian menyengat tajam.
Dua orang ini saling lawan dalam postingan berisi sindiran dan tentu saja pukulan telak untuk menjatuhkan lawan.
Ini saya hanya mencontohkan saja.
Tidak ada maksud mencela apalagi menghina.
Pendukung mati-matian membela juaranya seolah tanpa celah.
Maklum saja yang sudah bergabung menjadi tim pemenangan sang petahana.
Sementara lawannya, figur digital yang menjadi rival kontroversial, John Ruginting.
Baginya membenci petahana adalah harga mati.
Ini contoh yang menarik.
Beruntung sekali Humas Pemprov DKI karena cuitan yang dilakukan pendukung Ahok.
Nyaris mengambil alih tugas publikasi.
Ya, lumayanlah bisa santai sedikit kalau begini.
Lain lagi dengan cuitan lawannya.
Kalimatnya sedikit, efeknya cukup menyakitkan.
Inilah kondisi di mana substansi tidak lagi menjadi penting.
Coba Anda bayangkan, urusan main gaple tiba-tiba ramai diperbincangkan.
Dan hebatnya, cukup ampuh memancing serangan.
Urusan main gaple sekalipun bisa mengancam pencitraan seseorang.
Kalau tidak percaya, coba kita lihat balasan serangannya.
Cuitan sudah pasti berbalas cuitan.
Kita doakan saja ini tidak berkelanjutan.
Oh, ada lagi netizen lain yang juga die harder petahana.
Segala sesuatu yang dilakukan jagonya dikomentari positif.
Sementara segala sesuatu yang menyenggol jagoannya ditanggapi sensitif.
Adi MS memang sangat nyeni.
Sebagai seorang seniman tentu perasaannya sensitif.
Ia mudah sekali terharu dengan visualisasi.
Apalagi visualisasi seperti di dalam kicauannya yang satu ini.
Anda mau lihat kicauannya yang lain?
Tudingan dan tuduhan yang membelit petahana Gubernur DKI Jakarta kian runyam.
Untungnya masih ada pihak yang bersedia untuk membela.
Seperti yang saya katakan tadi, inilah bentuk dunia perang era baru.
Segala bentuk kemenangan dan kekalahan dituangkan cukup hanya dalam bentuk tulisan atau cuitan.
Tapi percayalah, dampaknya sangat kuat.
Pendapat model ini bisa berbuah sahutan atau minimal pengaruh pada pembacanya.
Apakah Anda termasuk orang yang mulai lelah dengan riuhnya ujaran kebencian terkait Pilkada DKI Jakarta di media sosial?
Tenang, Anda tidak sendiri.
Tengoklah cuitan ini.
Pilkada cepatlah berlalu.
Bosan aku buka Twitter isinya berantem melulu.
Ini yang menarik dalam pertarungan Pilkada DKI Jakarta.
Teknologi aktif berperan atau lebih parah lagi bisa berubah jadi aktif berperang.
Ada yang namanya influencer, yakni orang-orang atau tokoh-tokoh yang menggoreng kampanye salah satu calon melalui media sosial.
Ya, media sosial menjadi basis kampanye dalam Pilkada DKI Jakarta kali ini.
Siapa saja orang-orang berpengaruh atau pendukung influencer di balik

atau menghafal wirdi interbecause lantai

ini karena hanya untuk melakukan mais ro ug
Jakarta telah memasuki masa kampanye.
Pergerakan para pendukung masing-masing pasangan di media sosial pun semakin masif.
Peranan influencer atau orang yang sangat berpengaruh di media sosial tentunya turut berperan dalam meraup dukungan publik.
Rustika Herlambang, Direktur Komunikasi Indonesia Indikator menyatakan,
Unggahan influencer di media sosial akan berpengaruh karena orang bisa membentuk persepsi di media sosial.
Sebut saja komposer ADMS yang menjadi pendukung pasangan Ahok Jarot.
Ini terlihat dalam berbagai cuitannya yang berisi dukungan terhadap sosok maupun kinerja Ahok.
Dengan memiliki lebih dari 1 juta pengikut, banyak yang meretweet tulisan yang diposting komposer ternama di Indonesia ini ketika memposting dukungan terhadap Ahok Djarot.
Addie MS telah gencar memberikan dukungan bahkan sejak Ahok belum menetapkan jalur independen atau jalur partai.
Influencer Ahok Jarot lain adalah sosok penulis dan aktivis Muhammad Guntur Romli.
Dengan berbekal banyak follower,
Ia sering memposting hasil kerja nyata Ahok.
Bahkan ia tak ragu mengeluarkan kritikan keras terhadap pendukung pasangan lainnya.
Untuk pasangan Anies Sandi, ada penyiar dan komedian Pandji Pragiwaksono.
Selain menjadi bagian dari juru kampanye Anies,
Ia juga sebagai influencer yang secara masif menunjukkan dukungan kepada pasangan Anies Sandi.
Bagaimana dengan Agus Silvi?
Pasangan Agus Silvi tampaknya belum memiliki pendukung influencer di media sosial.
namun dari banyak informasi
Percakapan di media sosial.
Agus Silvi tak jarang mendapat perhatian netizen dan menjadi trending topik dalam beberapa isu.
Untuk menghidupkan kampanye,
Tentu pendukung influencer memiliki peranan besar.
Sebab para influencer bisa mempengaruhi para pengikutnya.
Media sosial memiliki fungsi strategis dalam politik.
Terlebih dalam Pilkada DKI Jakarta.
Media sosial dijadikan kanal utama untuk menggait para pemilih pemula dan kelas menengah di Jakarta.
Di samping itu, menurut Jose Rizal, pendiri lembaga survei Politika Wave,
Kedua segmen ini juga merupakan social influencer yang dapat mempengaruhi pemilih lain di luar segmennya.
Ayu Sonesti, CNN Indonesia.
Kami akan undang langsung dua orang yang berperan aktif memberikan pengaruh pada media sosial.
Dalam panasnya Pilkada DKI Jakarta.
Nantikan kehadiran Adi MS dan John Ru di studio kami.

Saya memposisikan diri saya sebagai rakyat biasa yang peduli terhadap kehidupan sekitar saya. Gitu. Bang John Ruh terlebih dahulu deh. Anda nggak jengah gitu berkelahi menggunakan kata-kata sih, nggak ketemu secara fisik dan pukul-pukulan, tapi itu kadang-kadang kita ngelihat agak merinding juga nih John Ruh luar biasa ini. Ya, kan Gini sebetulnya. Motivasinya apa dulu sebenarnya? Kalau tadi saya jawab yang pertama, tadi itu ya, Anda tidak lelah, tidak capek.
Karena kan saya memaknai ini sebagai perjuangan, perjuangan dakwah gitu. Nah, dalam berjuang itu.
Kita nggak capek. Selama kita yakin itu kita berada di pihak yang benar, selama kita yakin kita
Memperjuangkan sesuatu yang baik, saya kira nggak ada istilah capek. Walaupun saya sering dibully, sering.
Dituduh tukang fitnah, sering dihasut, sering macam-macam. Tapi saya nggak peduli semua itu karena saya yakin.
Saya on the track di jalan yang benar. Nggak pernah dipolisikan? Justru yang pernah polisikan itu saya.
Mereka tuh bilang saya tukang fitnah, tapi saya tantang kalau tukang fitnah udah polisikan aja.
Saya bilang, nggak ada yang berani, ngapain polisikan kamu, malah mereka ngomong.
Gitu. Jadi saya pernah mempolisikan orang ya justru saya yang pernah gitu loh. Kalau saya
Mas Adi dan Bang Jonro ini selalu di posisi yang berbeda ya. Pernah nggak
Ada satu momen di mana oh ini kita sama nih. Kalau itu saya kurang, tapi kan gini Mas, sebetulnya ya.
Sebetulnya kan perbedaan itu biasa. Sama seperti juga dulu ketika Tapi banyak juga orang Indonesia yang
Nggak biasa sama perbedaan. Iya. Sebetulnya saya itu sangat biasa terhadap perbedaan. Cuman kan sekarang ini.
Kan dari dulu ya sebelum era Jokowi dan sebagainya itu sebetulnya dari dulu orang Indonesia itu punya kebiasaan.
Begitu kita mengkritik orang itu dibilang memusuhi, gitu loh. Nah, di era Jokowi ini dan Ahok ini itu.
Lebih-lebih lagi mengkritik Jokowi dibilang memfitnah gitu loh, kayak gitu kan. Nah, padahal kan sebetulnya.
Seperti itu. Nah, sama seperti misalnya kan saya dan Mas Adi kan berbeda, tapi ketika ketemu tadi.
Foto bareng akrab gitu kan, itu bagus sebenarnya gitu loh. Kayak gitu kan. Mungkin harus antara ini ya, sesama haters gitu kadang-kadang harus ada kayak semacam rembuk.
Nasional gitu ya. Reuni gitu ya. Artinya ketemu darat. Jangan-jangan saya khawatir gini, ketika para penggiat
Sosial media ini yang sebagian orang bilang lo kok agak-agak antisosial gitu kan kalau orang-orang.
Itu kan suka ini sendiri apa segala macem. Itu kalau ketemu malah nggak ngobrol jangan-jangan.
Karena orangnya pendiam, nggak terlalu outspoken apa segala macam. Tapi Bang Jonru diidentikan selalu, ya artinya ini adalah dua.
Tesa dan antitesa deh, dua pihak yang berbeda. Pertanyaan saya tetap sama. Ada nggak sih?
Sebenarnya keuntungan materinya? Jujur nih. Keuntungan materi, jadi gini. Dibayar atau kemudian mendapatkan Kalau
Dibayar enggak? Saya sama seperti Mas Adi tadi, saya demi Allah itu sukarela atas ini. Nggak dibayar sama sekali.
Nggak ada yang bayar saya siapa. Kalau saya kan gini mas, ini saya cerita ini saya belak-belakan ya. Dulu sebelum saya
Rajin ngomongin politik, saya itu pernah jadi buzzer, tapi bukan buzzer politik, buzzer perusahaan, corporate.
Itu bayaran saya sekali saya nulis artikel itu 1 juta. Coba bayangkan kalau seandainya saya.
Itu benar-benar dibayar selama 2 tahun ini, saya udah kaya raya, saya udah punya villa di puncak.
Mungkin. Padahal faktanya sekarang saya motor saya masih butuh, saya nggak punya rumah, rumah saya itu.
Warisan orang, warisan mertua. Saya ke mana-mana cuma naik motor, kadang-kadang jalan kaki. Terus apa untungnya?
Nah, jadi itu saya merasa itu kepuasan batin, gitu loh. Kepuasan batin. Iya, kayak gitu. Mas Adi juga.
Begitu. Ini semata-mata karena percaya.
Apa yang dipikirkan benar dan kemudian diperjuangkan lewat kata-kata? Iya, saya kira.
Ngebahas produk. Iklan produk gitu. Produk pun nggak semua. Ada banyak produk yang saya nggak bersedia nge-tweet gitu ya. Tapi
Kalau ini nggak ada masalah, masih in line gitu ya oke aja gitu. Dan kalau ditanya kenapa kok buang waktu, istri saya.
Nggak ngerti kadang-kadang, kamu ngapain sih gini-gini.
Dan saya mengukur diri saya masih belum terlalu parah.
Jadi nge-tweet itu benar-benar intermezzo buat saya.
Dikala bikin aransemen sering kali.
Setiap satu jam sekali saya mesti break.
Karena saya baru baca koran atau apa.
Aku perhatiin ini apa sih? Oh, lagi gini.
Ya udah kasih pendapat.
Dan saya merasa sebagai rakyat biasa yang perlu.
Partisipasi memberikan opini pribadi gitu ya.
Sejauh tidak menggunakan kata-kata.
Ini urusan sosial media ini.
Bang Jonro juga begitu?
Instagram itu bagi saya adalah sebuah.
Hak cipta fotografi, saya senang motret gitu.
Jadi saya lebih banyak itu.
Pertanyaan saya begini, pernah nggak sih?
Gara-gara urusan sosial media ini nggak bisa tidur?
Kan pasti kan dua-duanya karena sangat.
Sangat persisten dengan perjuangan.
Terhadap apa yang dianggapnya benar.
Itu dibully. Mas Adi pernah dibully nggak?
Oh pernah, nggak apa-apa.
Ini buat penyeimbang.
Tweet itu penyeimbang. Kalau dulu tuh kan kesel.
Terus ngedumel gitu, ngapain ngedumel?
Terus ngedumel ke orang, ke istri.
Belum tentu dia suka dengarnya.
Nah, sekarang ada saluran, saya ngedumelnya di situ.
Kalau harus ngedumel gitu ya.
Terus misalnya orang karena itu orang.
Strike balik gitu ya.
Nggak apa-apa kalau mengkritik biasa.
Buat aku masukan gitu. Tapi kalau udah kata kasar.
Pernah marah banget gak gara-gara Twitter?
Ya kalau enggak.
Marah banget enggak, karena begitu kasar.
Begitu kata-katanya aneh-aneh, apalagi fitnah.
Udah mencela yang nggak ini.
Hak kita. Terus ada yang bilang,
Oh ini nggak apa anti kritik apa segala.
Ah, ngomong terserah.
Apa aja terserah.
Bang Jonro pernah sampai nggak bisa tidur?
Terus kesel banget, dongkol banget.
Saya pernah baru-baru ini.
Jadi ceritanya itu saya nggak perlu nyebut nama.
Jadi ada sebetulnya beliau itu.
Adalah orang, jadi kan dulu gini loh.
Jadi dia itu salah satu tim sesnya salah satu.
Paslon sekarang gitu. Jadi dia itu.
Menuduh saya tukang fitnah di situ artikelnya itu.
Lalu di Twitter saya mention dia.
Begitu saya mention dia, dia marah.
Ngapain lu mention gue katanya lah. Terus saya bilang.
Lu bahas gue di artikel lu, kenapa lu
Tiba-tiba dia nulis artikel lagi, balik lagi.
Lagi dia nyebut saya marah waktu itu, saya telepon.
Temannya malam-malam itu. Eh, bilangin dong.
Temen lo, saya bilang gitu, kurang ajar banget sih orang.
Jam 12 malam waktu itu. Bahas dia.
Pertanyaannya gini. Nggak.
Apa namanya, keuntungan apa pun.
Yang didapat selain mungkin.
Apa ya, rasa kepuasan.
Tertentu lah pada.
Pada at certain point gitu. Terus marah-marah.
Kayak gitu stres gitu apa untungnya?
Menjadi tweet.
Jadi kan saya yakin saya dan Mas Adi itu.
Punya satu kesamaan, yaitu sama-sama berjiwa seni.
iya betul nggak sih betul betul
Nah, orang jiwa seni itu bagi mereka.
Itu kan nggak happy marah-marah gitu.
Tapi setelah itu saya bahagia.
Kami akan kembali sesaat lagi.
tetap lagi bersama kami

Baik, banyak orang yang.
Kan tahu setelah.
Bundar dari bola barangkali bisa bergulir.
Ke kiri, bergulir ke kanan.
Apa nggak khawatir suatu ketika
Ini kan perjuangannya ngotot banget nih.
Yang satu ekstrim kiri, yang satu ekstrim kanan.
Pada suatu ketika politik berubah.
Dan kemudian orang yang
Nggak sejalan dengan.
Cita-citanya? Atau kemudian
Melakukan tindakan lancung yang sering.
Kita dengar di dunia politik.
Nggak nyesel tuh pada akhirnya.
Udah berpeluh-peluh, marah-marah.
Ini suamiku lebih sayang sama.
Gadgetnya daripada sama gue. Gitu.
Jadi saya bukan kelompok.
Kalau misalnya berubah pada akhirnya.
Oh, ini orang kok kayaknya.
Nggak sesuai dengan tujuan gitu.
Makin tua ya, udah nggak muda lagi.
Jadi makin tua saya lebih banyak.
Kalau intuisi saya mengatakan.
Ini orang berdasarkan pengamatan tentunya ya.
Pengamatan ini gini, track record.
Ini orang patut didukung, saya dukung.
Tapi begitu dia.
Memperlihatkan sesuatu yang.
Ya buat saya, aduh kok begini begini.
Ya saya nggak segan-segan untuk.
Cabut dukungan atau simply.
Diem aja gitu. Seperti sekarang.
Nggak tahu ya kalau lupa. Seingat saya nggak pernah.
Bicarakan soal pesaing.
Saya nggak peduli, apalagi saya kenal semua dulu.
Empat-empatnya saya kenal. Sekarang yang pilkada ini?
Iya, saya kenal benar.
Dan Anda nggak punya isu sama mereka?
Enggak, saya kenal baik banget gitu.
Tapi tetap kalau melihat.
Yang menurut saya.
Menurut saya ya.
Orang kan beda-beda. Menurut saya paling pantas.
Lepas dari masalah isu ini itu track record aja.
Jakarta selama ini begini begini gini.
Udah ini. Dan saya nggak pernah peduli.
Sebenarnya negatif campaign biasa kan, nggak ada masalah.
Jadi cuma fokus di orang yang didukung saja.
Dan mendukungnya juga bukan.
Saya simply ngasih lihat aja, ini karyanya.
Kalau Bang Jendro sekarang sekarang ini?
Saya tuh sebetulnya konsep utama.
Saya dalam bersosmed itu adalah.
Dan mungkin yang paling.
Apa ya? Atau mungkin.
Kalau bahasa yang lebih sini.
Perang opini. Gitu loh. Jadi gini.
Jadi kan gini loh, gini Mas.
Sekarang kan ada fakta.
Bahwa ada media mainstream.
Ada media yang mendukung si ini, mendukung si ini.
Jadi kan kadang-kadang ada isu-isu.
Tertentu yang mungkin sengaja dipelintir atau apa.
Ada hoax segala macam dan sebagainya.
Nah, saya kemudian punya.
Saya yakin bahwa itu salah gitu.
Makanya saya mengcounter.
Mengkonter dengan cara seperti ini, jadi seperti itu. Nah,
Contohnya kemarin ini salah satu contoh aja.
Jadi kemarin ini yang terbaru ya.
Jadi kemarin kan satu hari setelah Ahok cuti.
Kan waktu itu muncul ada.
Ada semacam campaign di Twitter itu yang katanya.
Satu hari setelah Ahok cuti.
Itu balai kota sepi.
Kalau di kota sepi.
PNS jadi malas kerja segala macam.
Dan itu mereka gunakan untuk memuji Ahok.
Bahwa Ahok itu sangat dibutuhkan.
Sehingga sebaiknya tidak usah cuti.
Kan gitu ya. Nah, justru saya punya pandangan lain.
Kalau seperti itu artinya.
Ahok gagal jadi pemimpin. Kenapa?
Kalau pemimpin yang baik itu dia nggak datang pun.
Ya tetap rajin gitu.
Jadi dengan cara itu.
Akhirnya ya hanya beberapa menit.
Setelah saya memposting itu.
Hashtagnya itu hilang dari trending topic.
Masih ada tapi.
Alhamdulillah punya saya nomor Sampai sekarang.
Sampai sekarang masih ada haters-haters loyal.
Yang selalu menyerang Anda.
Banyak. Haters loyal. Bahkan ada yang mereka bikin fanpage.
Sendiri untuk nyerang saya itu.
Saya bukan siapa-siapa, tapi kok mereka kok.
Sekarang kan saya terharu.
Mereka perhatian banget sama saya gitu.
Kalau Mas Adi ada?
Ada yang suka iseng mention.
Idenya Mas Adi.
Pasti ada, tapi ya itu.
Sekali lagi saya katakan kalau masih.
Sehat gitu ya, masih.
Beradab gitu ya.
Saya tahu ini, oh ini langganan nih ngasih.
Masukkan misalnya ada tulisan yang meng-counter.
Tapi kalau yang udah menyerang.
Yang udah kurang ajar gitu ya.
Saya cepat kok blok jempol saya.
Udah berapa ribu orang yang Anda blok?
Nggak pernah ngitung. And I don't care.
Tapi lebih banyak ya?
Nggak peduli gitu. Jadi saya orangnya ngapain sih?
Mendingan ketemu langsung.
Ajakin ketemu diskusi apa gitu.
Saya orangnya senang belajar sama siapa aja gitu.
Dalam hidup saya udah.
Beberapa kali gitu ya, yang hampir.
Apa tuh namanya? Clash.
Di email kadang-kadang.
Zaman sebelum ada ini nih, di email.
Begitu udah menjurus sudah nggak sehat.
Saya ajak ketemu selalu.
Saya senang ketemu.
Kalau saya salah, saya akan.
Minta maaf dan banyak belajar dari Anda.
Kan biasanya kalau ketemu.
Selesai masalah. Selesai, nggak pernah ada kepanjangan.
Makanya sering Emang
Nyari masalah, Mas.
Jadi nggak mau ketemu. Nah, itu masalahnya itu.
Kalau Bang Jonro, blok itu juga cepat?
Ya kayak gitu, apa sih?
Hampir sama sih dengan Mas Adi.
Orang mengatakan John pengecut.
Nggak berani debat segala macam.
Sebab kan sebetulnya kan itu hak kita gitu loh.
Saya nggak mau terganggu dengan mereka gitu.
Kalau nggak mau diblok udah nggak ngapain.
Jangan ganggu saya dong, gitu aja.
Tapi bapak-bapak ini sadar nggak sih?
Kalau misalnya ini ada pemain penonton.
Bukan penonton ya, netizen.
Baper banget gitu loh. Jadi.
Page-nya atau lainnya.
John Ru atau baca.
Lainnya Adi MS tuh baper banget.
Dan kalau misalnya udah tweet war itu.
Intuit banget gitu loh, kebawa sampai akhirnya.
Mereka benar-benar nggak suka.
Dan karena itu akhirnya kebawa ke kehidupan lain.
Di chatroom mereka.
Mereka kadang-kadang juga meng-unfriend orang.
Hanya gara-gara Anda kan ini kan.
Influencer sebenarnya di sosial media.
Secara sadar itu.
Atau tidak sadar, saya nggak tahu.
Dan harus sadar. Dulu saya.
Jauh lebih santai.
Kadang-kadang bahasa ya biasa pergaulan.
Tapi kadang-kadang yang ketiga tuh bahasa yang ancur-ancuran gitu. Bahasa.
Bahasa prokem, bahasa maaf.
Yang transgender gitu ya.
Saya suka.
Tergantung kepada saya siapa saya bicara gitu.
Saya pengen berkomunikasi dengan semua orang.
Isunya juga dulu asal gitu.
Sadar bahwa makin banyak followers.
Membahayakan kalau meleset sedikit gitu.
Kita punya followers cuma 10 misalnya.
Kita ngomong sembarangan nggak ada yang peduli.
Salah titik, salah koma aja udah dimasalahin.
Dan itu bukan soal.
Saya nggak mau susah, tetapi.
Kena dampak yang.
Nggak baik karena misinterpretasi.
Jadi mendingan saya hati-hati aja.
Saya nggak merugikan masyarakat, membuat ketidaktenangan gitu.
Iya betul, jadi itu saya.
Berbuat baik aja dicela apalagi.
Kalau salah gitu. Jadi itulah sebabnya saya juga.
Tapi selama ini berbuat baik ya?
Berusaha berubah terus. Nah, jadi.
Itu makanya saya sekarang tuh hati-hati.
Dulu terus terang saya pernah kepleset.
Menyebarluaskan info yang ternyata itu.
Ternyata cuma hoax gitu pernah.
Kemudian saya kalau salah itu saya hapus.
Kemudian saya minta maaf, itu saya dengan gentleman akan.
Melakukan itu. Cuman memang itu dipelintir.
Oleh mereka. John ini pura-pura nyebar.
Hoax, habis itu pura-pura minta maaf.
Kayak gitu loh. Jadi termasuk yang
Tadi itu soal saya waktu saya mau.
Ke kebun itu, kemudian saya foto itu kan saya coba.
Copy paste termasuk fotonya lalu.
Mereka nyebut saya fitnah. Padahal itu kan.
Cuma foto ilustrasi. Lagi pula kan itu bukan.
Dari saya gitu. Nah, seperti itu.
Tapi ini itu yang.
Kemarin akhirnya sempat membuat tweet war.
Antara Anda dan Bukan tidur sih.
Jadi Mas Adi itu mungkin kan nggak.
Nggak tahu siapa, terus Mas Adi MS bilang.
Wah, ini kejam sekali orang ini, kata beliau.
Coba nanti dicek. Nanti Karena direkayasa.
Waktu itu saya sebenarnya menjelaskan kepada
Cuman mungkin Mas Adi udah lupa. Jadi saya jelaskan.
Mas, gini loh masalahnya, saya bisa jelaskan bahwa.
Itu adalah saya cuma copy paste.
Termasuk gambarnya juga cuma saya copy paste.
Kalau itu fitnah.
Nah, tuduhlah yang fitnah itu medianya, jangan saya.
Jurnalis itu kan biasa gitu loh.
Mengomentari suatu peristiwa, apalagi seperti.
Tadi gitu. Kalau saya mending.
Dicek dulu apakah.
Gambar ini relevan dengan.
Berita ini gitu. Karena berita yang sama.
Seseorang lari gitu ya.
Tapi dipakai gambar yang
Lain gitu, seperti kasus yang.
Di Priok gitu yang pada saat.
Nginjek-injek, padahal itu gambar.
Yang dari peristiwa yang lain.
Itu menimbulkan dampak yang sama sekali berbeda.
Menurut saya sih sebaiknya.
Gitu supaya nggak terjadi.
Seolah-olah fitnah, padahal maksudnya nggak fitnah.
Ilustrasi kan. Nah. Tapi jadinya.
Jatuhnya jadi fitnah.
Tadi pernah nggak ketemu orang di
Saya kita nggak sepakat.
Nggak pernah. Nggak pernah ya?
Saya pengen. Kalau ada silahkan.
Malah seneng kalau ketemu.
Orang yang tadinya nggak sependapat.
Terus kita bisa ketemu gitu.
Saya sering nggak sependapat sama John Ruh.
Ini beliau selebriti.
Saya tahu beliau, tapi.
Saya nggak kenal. Tapi begitu ketemu tadi, wah.
Dengan serta merta saya duluan saya bilang.
Saya lihat manusia tuh makhluk sosial ya.
Banyak masalah yang sebenarnya.
Akan terselesaikan begitu kita.
Ketemu. Kita tidak harus sama.
Saya sama Jongdro sampai detik ini pasti.
Banyak perbedaan. Nggak apa-apa.
Tapi kita bisa ketawa bareng, foto bareng.
Pernah ketemu sama orang yang.
Lo John Ruh ya? Yang itu ya? Lo tau nggak?
Jadi gini, saya punya pengalaman, saya beberapa kali.
Saya jalan satu tempat, tempat umum.
Gitu. Tapi mereka nggak nyapa.
Nggak berani gitu loh.
Nah, kemudian yang kedua, ini saya sampai sekarang.
Kurang yakin dia haters apa bukan. Waktu saya.
Ke Bandung di sebuah mall gitu.
Ada orang ngajak foto bareng.
Yuk kita rangkulan katanya gini ya. Walaupun kita
Beda pendapat rangkulan boleh dong, dia bilang gitu.
Kayaknya di haters mungkin, tapi saya kurang yakin.
Tapi dari omongan dia kayaknya sih iya.
Ya, artinya kan sebenarnya sosial media dan men-tweet.
Atau mempost atau menulis.
Di sosial media lebih banyak.
Salah pahamnya daripada salah benarnya.
Betul, karena kan seperti tadi ya.
Seperti Mas Adi MS bilang beliau.
Tidak dibayar independen. Tapi selama ini.
Orang kira, oh ini dibayar nih apa segala macam.
Dan sampai sekarang orang masih a priori.
Orang bikin kaos aja dibayar.
Ini Anda setengah mati.
Atau setengah mati maki-maki.
Orang nggak dapat apa-apa.
Itu tadi semua orang kan beda.
Jadi tidak selama.
Tidak semua hal itu bisa diukur dengan uang gitu.
Jadi kan kadang-kadang kita melakukan.
Sesuatu karena kita.
Karena kita senang aja gitu loh.
Ini bagian yang.
Menarik dalam kehidupan.
Saya lihat media sosial tuh buat saya.
Bermanfaat, saya nggak mungkin tinggalkan.
Nah, cuma sekarang.
Di samping menyosialisasikan.
Kan saya harus manfaatkan.
Untuk kepentingan ya aspirasi.
Kepedulian saya terhadap.
Sosial dan sebagainya.
Supaya saya mendidik saya lebih dewasa.
Yang nggak perlu diomongin nggak usah diomongin.
Haters itu apa sih buat Anda? Ya.
Haters itu adalah orang yang.
Ya seperti itu, selalu berburuk sangka terhadap kita.
Apa pun yang kita lakukan selalu dipandang negatif.
Gitu loh. Selalu mengganggu kita.
Itu kan haters. Tapi kalau orang yang
Mengkritik kita itu bukan haters.
Lebih banyak haters atau
Kritikus di akun Anda?
Lini masa Anda? Lebih banyak haters. Haters.
Kalau pengkritik bisa dikatakan ini.
Bisa dikatakan bisa dihitung dengan jari.
Ada beberapa orang yang mengkritik saya.
Dengan cara yang baik santun saya ladenin.
Akhirnya kita diskusi panjang lebar.
Walaupun akhirnya nggak ketemu juga.
Tapi saya senang karena ya bisa diskusi dengan.
Dia siapa tahu nanti ada manfaatnya.
Buat dia, buat saya juga.
Bang Jonro, terima kasih atas waktu Anda.
Saya bertemu dengan seleb-seleb.
Yang hanya saya lihat di lini masa saya saja.
Yang riuh rendah itu.
Sekali lagi terima kasih sudah meramaikan hidup kami.
Hingar-bingar jelang pilkada di ibu kota.
Tidak saja berupa perang kata-kata.
Ada yang lebih dari itu.
Berupa perang pengaruh antar calon.
Dan tim pemenangnya. Kehadiran.
Sosok artis disebut-sebut menjadi
Strategi ampuh menjadi.
Penjaring pemilih sekaligus gula-gula.
Kehadiran artis atau public figure.
Di pusaran Pilgub DKI Jakarta 2017.
Tak dipungkiri menjadi magnet.
Dan bumbu pemanis.
Perjalanan pilkada kali ini.
Kehadiran mereka potensial meningkatkan.
Satu persatu pun bergerak.
Masuk dalam barisan pendukung kemudian.
Tak sekedar bermodalkan paras dan popularitas.
Artis Sofia Latjuba berada di barisan depan tim pemenangan Ahok Jarot.
Bukan tanpa alasan.
Sofia dianggap memiliki kemampuan komunikasi politik mumpuni.
Pasalnya, ia juga menjabat Ketua Dewan Pembina Wilayah Nasdem.
DKI Jakarta bidang politik dan kebudayaan.
Pinangan Ahok Jarot terhadap Sofia.
Diharapkan mampu meraih suara.
Dari segmen pemilih perempuan dan pekerja seni.
Dari situ saya ditawarin.
Mau nggak jadi tim suksesnya Ahok?
Tanpa berpikir panjang.
Saya okein karena memang ditanya.
Itu beberapa hari sebelum sudah harus.
tidak pernah men voor
KPU. Gimana, bilang, Sofi, aku nggak bisa nggak. Jadi yang nanya tuh orang Nasdem.
Nah.
Merekrut artis di barisan.
Dukungan mereka, pasangan Agus Silviana nampaknya diuntungkan.
Dengan istri Agus yang juga merupakan seorang artis, Anissa Pohan.
Anissa tak pernah absen mendampingi suami.
Tak jarang masyarakat lebih mengenal Anissa ketimbang Agus Harimurti.
Saya sendiri sih hanya mengikuti apa yang sudah dibuat oleh tim.
Dan juga oleh suami saya dan Bu Sylvie.
Jadi saya sendiri belum bisa bicara terlalu banyak.
Tapi yang pasti peran saya di sini sih sebagai layaknya seorang istri.
Yang ingin mendukung suaminya untuk sukses dan menang insya Allah gitu.
Selain Anissa adalah artis Jane Shalimar yang juga masuk jajaran artis pendukung Agus Silviana.
Ia didapuk sebagai ketua panitia acara deklarasi dukungan Barisan Teman Agus Silvi beberapa waktu lalu.
Sementara tim pemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Juga menggandeng komika sekaligus presenter Panji Pragiwaksono.
Dalam tim pemenangannya sebagai sosok inspiratif.
Sosok Panji diharapkan dapat menarik pemilih muda dengan gaya bicaranya yang luwes.
Dukungan artis dalam tim pemenangan masing-masing calon.
Memang belum tentu menjamin capaian suara.
Karena prinsipnya, daya tarik utama tetap berada di sosok pasangan calon.
Menurut Cagup Anies Baswedan, pilkada bukan arena pertempuran.
Tapi harus dilihat layaknya sebuah festival.
Pesta gagasan antar calon yang maju.
Jadi kita berteman baik.
Kenal satu sama lain.
Jadi ketika tadi pas gantian ketemu.
Kita ketemu, kita foto sama-sama.
Dan kita ingin tunjukkan juga pada semua.
Bahwa ini adalah sebuah festival.
Ini bukan arena pertempuran.
Ini adalah arena untuk kita memilih.
Dan kita harus merayakan demokrasi ini sebagai sebuah kegembiraan.
Taburan bintang dalam perjalanan Pilkada DKI.
Boleh jadi masuk bagian adu taktik meraih simpati.
Sebelum akhirnya warga memilih satu di antara ketiganya.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Selain selebriti tadi,
Beberapa waktu lalu juga sempat muncul nama Olla Ramlan.
Yang digadang-gadang masuk sebagai salah satu anggota tim pemenangan Anies Sandiaga.
Saat kami tanya,
Ola juga sempat berbicara soal kapasitas artis pendukung pilkada.
Ya, kalau selama ini bisa memberikan apa ya?
Menjadi mendongkrak gitu ya, ya nggak ada masalah sih.
Maksudnya selama artisnya itu juga mempunyai kapasitas yang bagus gitu.
Kalau aku bilang sih ya kayak gitu.
Katanya pesona selebriti ampuh menjaring suara dalam pusaran pilkada.
Begitulah fenomena yang kini terjadi di ibu kota.
Masing-masing pasangan calon punya figur yang cantik dan menarik.
Sebut saja nama-nama artis seperti Sofia Lacuba, Anissa Pohan,
Yang menjadi bagian dari suksesi pasangan calon yang akan berlaga dalam Pilkada DKI Jakarta.
Dan untuk mendalami peran dan kekuatan artis di pentas politik pilkada.
Langsung saja saya akan ajak Anda berbincang langsung dengan Sofia Lacuba.
Yang saat ini menjadi juru bicara pasangan petahana Ahok Jarot.
Selamat malam, Sofi.
Yang pertama, ini kali pertama masuk ke dunia politik buat
Jadi gimana pertama bisa sampai akhirnya ketemu Pak Ahok?
Terus kemudian akhirnya dinobatkan sebagai jurubicara itu ceritanya gimana?
Ceritanya waktunya sangat dekat gitu.
Jadi kesannya tidak memberikan saya waktu untuk berpikir lagi.
Jadi ceritanya gimana?
Kalau saya lebih percaya pada intuisi gitu.
Dan intuisi hanya bisa di.
I can only decide in last minute kalau intuisi.
Jadi ini sesuatu yang.
Seninya justru di situ ya.
Kalau ini mungkin ditawarkan 2 bulan atau 3 bulan atau 4 bulan yang lalu.
Mungkin tidak akan.
Belum tentu saya ada di sini sekarang. Gitu.
Jadi awalnya adalah karena keterlibatan saya sebagai kader di salah satu di Nasdem.
Jadi di Nasdem dulu ya?
Sebenarnya sih sekolah politik dulu.
Bertemu sama orang-orang Nasdem ini ditawarkan karena saya bilang nih kalau saya teori doang kepala saya keriting.
Saya perlu pengalaman.
Dan saya memerlukan satu medium untuk memperbaiki yang ada di sekitar saya lewat politik.
Beberapa hari atau seminggu 2 minggu kemudian ada penawaran ini untuk menjadi jubir resmi.
Tim pemenangan Ahok Jarot.
Jadi pertama adalah join ke Partai Nasional Demokrat terlebih dahulu.
Kan Anda kan dikenal sebagai.
Alasannya kenapa Nasdem atau kenapa partai politik?
Kenapa masuk partai politik?
Kalau Nasdem ya boleh juga disebutin kenapa Nasdem.
Setahun yang lalu, 2 tahun yang lalu belum ada kepikiran, walaupun latar belakang keluarga saya memang politik.
Waktu almarhum ayah saya masih hidup, dia selalu bilang kenapa nggak terjun ke politik.
Dia selalu gitu.
Dan itu selalu mungkin nempel.
Waktu itu yang dipikirin apa? Kenapa nggak masuk politik?
Sibuk jadi artis.
Sibuk nyari uang di situ gitu.
Terus mungkin memang ya dunia politik di negara ini masih mempunyai satu image yang.
Nggak bagus lah ya. Gitu.
Cuman saya pindah ke luar negeri, saya balik lagi, saya punya banyak
Saya melihat Jakarta khususnya karena ini rumah saya.
Saya melihat banyak kekurangan.
Lahir dan besar di Jerman, saya memang tukang ngomel.
Saya lihat, oh ini gini, kenapa ini begini, kenapa ini begini.
Saya harus berbuat sesuatu.
Saya bukan orang yang jago di organisasi atau di yayasan.
Jadi saya pikir.
Di yayasan.
Jadi saya pikir ya mungkin emang saya harus.
Terus tiba-tiba ada yang menawarkan mau nggak sekolah di
Mengambil S1 ilmu politik.
Pak Victor Laiskodat menjadi dosen tamu.
Dari situ kita mulai ngobrol.
Dan dia bilang, mau nggak join Nasdem?
Kayaknya sejak kita brainstorming itu banyak yang cocok nih.
Saya juga yang bertanya gitu.
Nasdem ada lowongan nggak nih gitu.
Dan karena emang saya juga latar belakangnya.
Pernah sekolah pendidikan dan segala macam.
Jadi akhirnya menjadi wakil ketua bidang pendidikan dan kebudayaan.
Itu berapa lama?
Sudah berapa lama?
2 bulan mungkin.
3 bulan ya.
Jadi masuk dulu partai politik.
Setelah itu ketemu sama Ahoknya gimana ceritanya?
Ketemu Pak Ahok sebagai jubir ya.
Wah, ini baru loh padahal. Um,
Jadi ada dari pihak Nasdemnya.
pak kok saya lupa ya
Kok saya lupa ya?
Silaturahmi sama tim pemenangan dulu di rumah dinas beliau.
Di situ kita ketemu.
Jadi tim pemenangan semuanya.
Semuanya hadir untuk makan.
Anda ikut juga?
Anda sudah jadi tim pemenangan waktu itu?
Ya, itu beberapa hari setelah diangkat menjadi salah satu anggota tim pemenangan.
Itu kita akhirnya silaturahmi semuanya ada di situ di rumah dinas Pak Ahok.
Dalam perjalanannya setelah ditimbang-timbang.
Enakan di dunia kreatif waktu Anda masih jadi.
Sampai sekarang juga masih tetap jadi artis gitu ya.
Artinya dunia tempat Anda berkecimpung sebelumnya dengan dunia yang Anda geluti sekarang.
Mana yang lebih asik?
Mana yang lebih asik?
Saya sampai sekarang kadang-kadang kalau bangun masih nyubit diri sendiri.
Ini saya mimpi nggak ya tiba-tiba ada di dunia politik.
Nggak pernah kepikiran sebelumnya?
Pernah kepikiran sebelumnya.
Maksudnya ada keinginan iya gitu, makanya saya sekolah ilmu politik gitu.
Cuman untuk tiba-tiba ada di tengah-tengah kampanye ini yang disorot seluruh masyarakat Indonesia.
Ini kayak udah bukan kayak pemilihan gubernur lagi, pemilihan presiden gitu.
Pilkada rasa presiden.
Ya, ini sesuatu yang sangat saya merasa tersanjung.
Saya agak kadang-kadang ada beberapa kali saya.
Tapi intinya ini sesuatu yang beda sekali sama dunia entertainment.
Tapi saya masih melakukan dunia entertainment itu beberapa hari.
Masih syuting sitcom sitcom ya?
Jadi karena memang masih terikat sama kontrak.
Cuman ya itu, memposisikan diri saya sebagai artis pada saat saya harus menjadi artis.
Dan menjadi seorang politikus.
Walaupun image saya sebagai Sophia Latjuba itu tidak akan pernah hilang kayaknya.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Image Sophia Latjuba itu kayaknya cocoknya ke artis apa cocoknya ke politik? Oh.
Siapa tahu 10 tahun yang lalu.
Tahun kemudian.
Mungkin 10 tahun, mudah-mudahan 5 tahun kemudian gitu.
Bagaimana kemudian Anda menjelaskan pendapat orang yang negatif tentang itu?
Orang berpikir bahwa yakin gak sih Sofi sebenarnya di politik?
Atau ini sebenarnya hanya aji mumpung saja gitu?
Kayaknya semua artis yang sekarang ada di dunia politik.
Pernah mendapatkan dicap seperti itu.
Nomor dua ya saya harus lihat ya lihat nanti aja.
Seperti apa saya akan perform kalau saya akan tetap di sini.
Nomor tiga, kita tidak akan pernah bisa merubah orang yang negative thinking terhadap kita.
Susah sekali merubah orang-orang itu.
Saya udah mengkategorikan mereka di dalam kotak-kotak saya sendiri.
Ada orang yang tidak peduli dengan apa yang saya lakukan.
Ada orang yang tidak suka sama saya apa pun yang saya lakukan.
Jadi orang-orang ini ya masuk ke box yang ini.
Yang ini masuk ke box yang ini.
Namun walaupun ada orang yang negatif untuk saya selama saya berkarir.
Itu selalu satu masukan yang luar biasa untuk saya.
Menjadi satu pemicu jelasnya. Anda.
Anda memotret diri Anda 10 tahun lagi.
Apakah Anda menjadi entertainer atau Anda adalah politisi?
10 tahun lagi? I would say politician.
Saya tahu tidak akan selamanya di dunia entertainment kita di Indonesia.
Kalau ini Hollywood, mungkin sampai saya mati pun saya akan menjadi seorang pemain film atau artis atau penyanyi gitu.
Tidak banyak orang yang survive.
Gitu.
Ada, luar biasa emang.
Tapi apa ya, saya ada di satu apa ya, di satu to the point in my life gitu.
Di mana ada persimpangan ya.
Di persimpangan di mana saya tidak puas.
Saya tidak puas dengan apa yang saya kerjakan.
Saya ingin lebih.
Dan dari kecil saya selalu punya pemikiran.
Dan yang saya rasa justru sekarang mungkin kayaknya artis ini adalah stepping stone saya untuk menuju ke sini.
Ini kan udah berlangsung lumayan ya.
Apa namanya, kampanye sudah berlangsung sejak tanggal 28 kemarin.
dan sebelumnya kan sudah ditunjuk juga sebagai itu
Itu udah beberapa minggu sebelum.
Apa yang sudah dilakukan sekarang?
Apa yang menjadi kesibukan mengisi hari-hari dalam masa kampanye?
Sekarang ini menjawab WhatsApp media-media.
Pak Ahok lagi di mana gitu.
Schedule-nya seperti apa.
Tentu pertanyaan, banyak pertanyaan terkait dengan pilkada ini.
Saya bersama Pak Ahok itu sendiri, bagaimana kita lebih mengenali.
Bagaimana saya mengenali program kerja Pak Ahok dan Pak Djarot lebih baik lagi.
Untuk saya perkenalkan kepada masyarakat.
Karena itu kan emang.
Seorang jubir.
Fase ini merupakan fase pembuktian nggak sih buat Anda?
Kalau misalnya fase pembuktian, apa yang ingin Anda buktikan di fase Anda sebagai jubirnya Ahok ini?
Begitu juga dengan ini.
Apalagi it's very personal untuk saya.
apa sih kenapa sih
Menjadi seorang jubir.
Seorang artis nggak, it's a job gitu.
Kadang-kadang it's all about the money.
Kita suka sekali sama perannya.
Tapi ini lebih personal.
Mungkin saya juga latar belakangnya artis.
Jadi apa-apa pakai perasaan.
Karena kita dari dunia kreatif. Kenapa sih personal?
Kenapa it's too personal?
It's Jakarta.
itu rumah saya
Saya ingin Jakarta ini menjadi satu tempat yang layak ditinggal oleh seluruh lapisan masyarakat.
Dari masyarakat bawah sampai ini.
Gitu. Karena saya sangat yakin sama beliau.
Terima kasih Sofia atas waktunya di AFD Now.
Sukses untuk rencananya ke depan.
Thank you so much. Yeah.
Tren politik yang menggeliat saat ini layaknya ajang kontes idol di televisi.
Pentasnya sudah tak lagi didominasi ide.
Namun lebih pada pesona, drama, dan citra.
Publik begitu berjarak dengan rancangan program dan justru lebih memiliki kedekatan dengan pamor pesohor.
Apalagi dengan mereka dari jagat hiburan alias artis.
Kenyataan memang demikian.
Wajah-wajah artis ramai-ramai dipajang partai politik untuk meraup suara.
Wajah-wajah anggun dan cantik yang kemudian mengaburkan pandangan publik untuk membaca ide, visi hingga program yang disiapkan figur yang katanya calon pemimpin.
Sampai jumpa di AFD Now berikutnya.